Ya, menjelang waktu berbuka puasa biasanya menjadi waktu panen rejeki bagi penjual kue dan juga panganan yang lain.
Namun di Jambi ada satu toko yang memilih tidak memanfaatkan peluang inti ini untuk menarik untung berlimpah. Keseleo tuh.
Itu dia, gimana sih kan?
Bandung. Nggak ketukar lah ya lidah orang puasa sama enggak.
Nah, misalkan yang satu ini nih, jadi pemilik tokonya justru menjual makanan berbuka dengan harga yang sangat murah bahkan gratis.
Toko yang menjual makanan untuk tajil di kawasan Sukarejo, Tehok, Kota Jambi ini sedikit berbeda.
Di tempat ini, harga makanan sangat murah.
Sepotong kue hanya Rp500 saja.
Sedang paket nasi uduk dengan beberapa potong kue dan segelas minuman dingin hanya dijual Rp2.000 saja.
Namun, harga ini juga tidak dipatok kaku.
Pembeli boleh memasukkan uang seikhlasnya ke dalam kotak saat membayar.
Tak hanya itu, bagi warga yang dipandang tidak mampu termasuk buruh atau tukang ojek mendapat makanan gratis dari tempat ini untuk berbuka.
Beli apa, Bu? Harga yang
Lagi harganya.
Dibayar dak pula belum mau lagi.
Nggak mau dibayar tadi?
Sosoknya tidak ada.
Ibu ngambil kuenya berapa ya? Berapa?
Sebelumnya memang ada pasar seperti ini?
Ya, nggak ada dah itu kemarin kami nengok di Facebook.
Anak mak nih mak ada kue.
Pengelola kios ini menyatakan mereka tidak mendapat keuntungan dari program ini.
Dana untuk makanan murah dan gratis ini dikumpulkan dari sejumlah warga.
Ditawarkan ya menu makanan, minuman, kue-kue.
Kalau untuk harga sendiri bagaimana?
Harga kita mulai dari Rp500 untuk yang satuan dan 2.000 untuk yang paket.
Nasi sama kue-kue.
Bagaimana dengan yang gratis itu seperti apa?
Kalau yang gratis kita khususkan ke supir angkot, supir ojek online.
Ojek.
Terus kuli bangunan.
Bang, ini keuntungannya bagaimana nih?
Keuntungan sih kita nggak mengharapkan keuntungan ya.
Memang murni berbagi.
Pengelola menyatakan hasil penjualan yang pendapatannya seikhlasnya itu sepenuhnya untuk modal berjualan hari berikutnya.